Dan kita sudah terhubung melalui sambungan telepon dengan pengamat militer dan intelijen Susaning Tias Kertopati.
Selamat sore Bu Nuning.
Selamat sore, Mas.
Bu Nuning, Panglima TNI memastikan pembatalan mutasi 16 perwira tinggi TNI bukan karena like dan dislike.
Anda sependapat dengan hal ini?
Saya rasa ini adalah untuk kebaikan TNI seluruh matra.
Dan untuk membangun satu sistem profesionalitas di dalam tubuh TNI itu sendiri.
Saya rasa itu memang apa yang disampaikan oleh Panglima bahwa ini bukan like and dislike.
Itu adalah benar ya.
Tetapi memang dalam hal menganulir ini kan harus ada beberapa hal yang mungkin saya rasa mesti diperhatikan dengan jeli.
Sehingga jangan sampai proses anulir.
Ini mengakibatkan tersendatnya proses regenerasi di dalam tubuh TNI itu sendiri.
Kalau apa yang dikatakan oleh Panglima TNI bahwa proses mutasi itu harus melalui satu wanjakti yang profesional.
Dan kiranya melalui satu proses merit system yang baik.
Di mana juga keberadaan perwira-perwira tinggi yang kelak ini.
Mutasi adalah gunanya untuk mendukung kinerja yang baik, profesional, dan terintegrasi dari Panglima TNI yang baru ini.
Tetapi menurut pandangan saya, Mas, ada beberapa hal yang Bapak Panglima, Pak Hadi Cahyanto ini harus betul-betul memperhatikan.
Jangan sampai ada yang memang sudah waktunya pensiun secara usia.
Lalu karena ini dianulir semua.
Lalu ikut-ikut teranulir.
Sehingga mereka tidak dapat segera mengurus surat pensiunnya.
Kedua juga apa namanya, jangan sampai ini terjadi sehingga menyebabkan nanti tersendatnya proses regenerasi.
Juga yang harus dihindari adalah euforia angkatan, Mas.
Euforia angkatan itu yang saya maksud adalah.
Misalnya beliau angkatan.
Lalu yang dijadikan petinggi-petinggi di dalam tubuh TNI itu 86 semua.
Saya rasa mungkin mulai regenerasi ya.
ada yang delapan puluh tujuh delapan puluh delapan
Itu mulai dinaikkan gitu.
Saya rasa itu suatu hal yang wajar saja terjadi.
Dan juga mungkin memberi kesempatan pada seniornya.
Mungkin bisa.
Menduduki posisi posisi baik gitu.
Sebelum masuk di masa pensiun.
Seperti di angkatan-angkatan di atas beliau.
masih ada angkatan delapan puluh lima delapan puluh empat
Yang sekarang mungkin ya sebenarnya juga prestasinya baik ya.
Tetapi pada pemimpin yang lama mungkin tidak termasuk yang dijagokan gitu.
Mungkin juga ada yang berpandangan.
Apakah ada alasan politis di balik pembatalan ini?
Bagaimana Anda melihatnya?
Saya rasa begini ya.
Di dalam suatu kinerja apa pun ya.
Kalau dikatakan itu ada satu langkah politis ya.
Saya rasa sih mungkin itu suatu hal yang bisa saja ya.
Probabilitasnya ada saja.
Tetapi kalau saya melihat tujuan dari Bapak Panglima TNI Pak Hadi Cahyanto ini adalah.
Untuk membangun sistem yang lebih baik sesuai dengan.
Apa yang disampaikan pada saat fit and proper kemarin gitu.
Jadi menurut saya.
Kemungkinan itu bisa saja.
Tetapi saya harap, menurut saya itu tidak terjadi ya di TNI.
Karena begini, kalau.
Kalau begini Mas, masalah politik dalam TNI ya.
TNI sendiri memang jangan sampai ikut berpolitik praktis ya.
Kalau masih aktif.
Kecuali sudah pensiun, monggo saja.
Tetapi dalam hal ini kan harus mengerti politik juga.
Apalagi sekarang ini perang itu tidak lagi hanya perang-perang konvensional.
Tetapi juga ada hybrid, ada proxy, dan lain sebagainya.
Kita juga harus ketahui bahwa tuntutan dan tuntutan kemampuan.
Dari para prajurit itu melebihi sekedar perang konvensional.
Sehingga juga harus mengerti bagaimana dinamika politik yang ada di negara ini. Kalau
Kalau itu yang ditanyakan mengenai politik di dalam TNI.
Kalau saya sih tidak setuju politik prajurit atau perwira tinggi.
Yang masih aktif ikut berpolitik praktis.
Tetapi harus mengetahui politik gitu.
Nah, terkait mengenai persoalan politik ini,
Ada lagi Mas, satu lagi.
Ini Bapak Panglima TNI ini harus kita ingatkan juga.
Ada beberapa posisi posisi penting yang harus segera dibahas.
Mungkin dengan Menhan atau dengan Presiden.
Seperti Sekjen Wantanas.
Itu kan Letnan Jenderal Nugroho sudah lama nih pensiun.
Ini belum ada gantinya juga.
Saya rasa mungkin itu harus segera dipikirkan siapa penggantinya.
Karena kan posisi Wantanas juga penting sebagai pemberi masukan kepada presiden ya.
Dalam hal ini memang jangan dibiarkan terlalu lama kosong.
Baik, berarti posisi-posisi penting juga harus dibahas dengan lebih diprioritaskan lagi ya.
Itu secara terintegrasi dan profesional.
Juga Rapim ya, Rapim TNI harus disegerakan.
Sehingga nanti PR daripada TNI itu sudah tersusun ya bagaimana penyelesaiannya.
Kan ini nanti DPR.
Kan Komisi 1 ini akan reses.
Setelah reses kan akan ada rapat dengar pendapat pertama bagi Bapak Panglima TNI di Komisi
Satu gitu. Setelah beliau melaksanakan fit and proper kemarin.
Oleh karenanya Rapim TNI itu harus disegerakan.
Gitu. Ini ada sebentar lagi tutup tahun loh, Mas.
Ibu Nuning, ada satu lagi yang juga menjadi sorotan.
Misalnya ialah posisi strategis lain seperti Kepala Badan Intelijen Strategis TNI.
Sebelumnya ada nama Maijen Ilyas Alamsyah di sana.
Perwira diganti oleh Pak Kisenda.
Benar, diganti oleh Pak Angkatan Udara.
Anda melihat ini sebagai salah satu cara untuk mengamankan posisinya seperti itu?
Kalau itu adalah hak prerogatif daripada Panglima TNI.
Bekerja itu kan juga harus serta merta percaya. Itu.
Itu dulu gitu.
Ada saling kepercayaan ya.
Satu dan lainnya.
Dan memang itu suatu hal yang wajar saja gitu.
Apalagi dalam tataran Badan Intelijen Strategis.
Di situ kan bagaimana TNI mengelola data-data intelijen yang masuk.
Guna mengamankan kedaulatan NKRI.
Jadi saya rasa penunjukan kepada Marsda Kisenda itu bukan suatu hal yang luar biasa ya.
Biasa-biasa saja menurut saya.
Pak Gatot juga melakukannya.
Yang sebelum-sebelumnya juga melakukannya.
Bahwa Kabais itu harus orang yang dipercaya oleh Panglima TNI.
Baik, Ibu Susaning Tias Kertopati, pengamat militer dan intelijen.
Terima kasih sudah berbincang di CNN Indonesia Newsroom.
Dan semoga nanti kita akan membahas hal ini lebih lanjut lagi ke depannya.